Belajar sama paranormal mana, Ma? Ngarang.
Sendiri. Benar. Nah, Papa berangkat ya.
Apa betul istri Mas Danuri itu lari dengan laki-laki lain?
Ya begitulah kalau menurut cerita Pak Danuri.
Jadi ibu ataupun Pak RT tidak pernah melihat sendiri istri Mas Danuri pergi?
Bapak kan tidak bisa mengawasi setiap warga selama 24
Waktu itu Bapak pernah memergoki Pak Danuri sedang bertengkar sengit dengan istrinya.
Maharani yang berselingkuh dengan Herman.
Waktu itu sih tidak terjadi apa-apa.
Memangnya Herman itu tinggal sendirian di rumah yang sekarang kosong itu?
Iya, ngakunya sih saudaranya Maharani yang baru habis kontrak kerja di kapal asing.
Ngontrak di rumah itu.
Tapi dengar kabar sih Herman itu bekas pacarnya.
Kalau Pak Danuri sih.
Ya, sebenarnya kita ini cari apa sih dalam hidup ini?
Oh ya, kenapa Ibu tanya soal itu?
Ah tidak, kepengen tahu saja.
Dia kan saudara suami saya.
Lagi pula akhir-akhir ini saya sering diganggu mimpi-mimpi aneh.
Tuh, nggak selamatan sih.
Insya Allah, habis bulan nanti kami memang mau bikin selamatan, Bu.
Sekalian mau bersilaturahmi dengan sama warga di sini.
Sekarang saya permisi dulu.
margaret margaret margaret bukan itu
Margaret?

Alhamdulillah. Kamu nggak apa-apa?
Enggak, tadi waktu aku sampai di sini,
Di dalam rumah kamu, aku dengar ada suara teriakan.
Sepertinya suara teriakan itu suara teriakan minta tolong.
Dia bilang ampun, ampun gitu.
Ya kerja, Mbak. Aku baru aja ngobrol-ngobrol sama Bu RT.
Lalu aku belanja sayur di warung.
Silakan masuk, Mbak.
Kalian terlalu ya. Pindah rumah nggak bilang-bilang sama saya.
Kalau saya nggak ketemu sama Mas Danuri, saya mana tahu kalau kamu pindah ke sini.
Kami memang rencana habis gajian nanti mau bikin selamatan, Mbak.
Sekalian mau kenalan sama para tetangga di sini.
Oh ya, Mas Danuri cerita apa?
Mas Danuri nggak cerita apa-apa.
Dia cuma bilang bahwa kalian yang menempati rumahnya.
Mas Danuri itu sekarang parah.
Dia suka mabuk-mabukan.
Tapi untung ada Mas Yanto yang bisa menjalankan usaha-usahanya.
Kasian Mas Danuri ditinggal istrinya.
Pengkhianatan istrinya itu pasti sangat menyakitkan.
Apalagi menyangkut harga dirinya yang terhormat itu.
Mungkin ditambah lagi rumah ini ada hantunya.
Apa bener rumah ini ada hantunya?
Saya belum yakin.
Mungkin juga karena saya tidak tahu bagaimana yang dinamakan hantu.
Ada apa sih?
Ah, enggak ada apa-apa.
Sebenarnya Maharani yang diperistri Mas Danuri itu siapa sih, Mbak?
Oh, dia itu anak salah seorang supir di perusahaan Mas Danuri.
Setamat SMP, dia bekerja di perusahaannya Mas Darwin sebagai office girl.
Lalu Mas Danuri menyekolahkannya sampai dia tamat sarjana muda sekretaris.
Diangkatnya menjadi sekretaris.
mas danuri itu apa
mas danuri itu apa
mas danuri itu apa
Memang sudah lama dia tertarik dengan kecantikannya.
Kemudian menikahinya dan menyuruhnya agar dia mau tinggal di rumah.
Mas Danuri sendiri tidak mempersoalkan apakah Maharani mencintainya atau tidak.
Mungkin sekedar balas budi.
Bisa jadi begitu.
Mbak, makan siang di sini ya.
Hari ini aku mau nyambel dan ngerebus lalapan. Enak loh.
Eh, boleh, boleh, boleh. Kalau gitu.
kalau gitu aku jam dua aja deh ke kantornya
Mau nyervis klien.
Kalian betah tinggal di rumah itu?
Berat sekali, Mas.
Dan Margaret pun jadi kreatif dalam menulis.
Kamu tidak usah pikirkan soal sewa menyewanya.
Katakan sama istri kamu bahwa kamu sudah melunasi sewanya selama 1 tahun.
Karena tidak semua orang merasa senang ditolong.
Malah sering bantuan kita dianggap merendahkan.
Saya tidak pernah merasa direndahkan, Mas.
Saya senang mendengarkannya.
Saya ditunggu klien.
Siti Goibah sanggup mengobati segala penyakit.
Dan menerima panggilan mengusir roh-roh jahat.
Apakah benar Anda seorang
Seperti.
tapi mereka sangat tidak seperti advisen

benar memang masalah adalah rumah yang saya tempatkan sekarang di sekitarnya
Sepertinya ada seseorang yang terkurung di sana.
Maksud saya, rohnya yang selalu minta tolong.
Roh siapa yang terkurung itu?
Dan bagaimana cara menolongnya?
Nyonya harus membawa sesuatu yang berhubungan dengan roh.
Misalnya pakaian bekasnya.
Kalau tidak ada media, sulit buat saya berkomunikasi dengan dia.
Saya tidak punya apa-apa. Bagaimana kalau ibu yang ke sana?
Tapi jangan sekarang.
Saya mau saja datang ke sana.
Asal waktunya diatur jauh-jauh hari.
Jangan sampai pasien-pasien yang sudah ada janji dengan saya merasa terganggu.